Petugas gabungan dari kepolisian hingga polisi Pamong Praja.
Menertibkan beberapa warung makan di kawasan Kota Tua.
Yang masih buka hingga lewat pukul 9 malam.
Polsek Taman Sari Jakarta Barat menyebut.
Akan menerjunkan 30 personil gabungan.
Untuk menertibkan kawasan Kota Tua.
Dan melakukan penutupan jalan.
Mulai dari pukul 12 malam hingga pukul 4 dini hari.
Sementara itu, suasana berbeda justru tampak.
Di kawasan pusat kuliner malam Jalan Sabang.
Hingga pukul 10 malam masih banyak warung makan yang buka.
Dan tak ada petugas yang menertibkan kawasan tersebut.
Pembubaran terhadap kerumunan yang ada di sekitar Jalan Kunir ini.
Terhadap para pedagang.
Agar untuk menutup dagangannya pada pukul 22.
Dan saat ini.
Baru naik level 3 ini tadi.
Kita bubarkan juga jam.
Warung makan yang dibatasi jam operasi.
Hingga pukul 9 malam termasuk warung Tegal.
Sejumlah pedagang warteg di kawasan Jalan Otista Raya.
Jatinegara, Jakarta Timur.
Meminta kelonggaran jam hingga pukul 10 malam.
Masih menurun ya.
Keinginannya seperti apa?
Tadinya 24 jam. 24 jam.
Keberatan nggak sih?
Aslinya keberatan.
Tambahin 1 jam nggak apa-apa kalau sampai jam 10. Sampai jam 10.
kalau sepuluh jam sepuluh

Tidak hanya pedagang,
Para pelanggan warung Tegal juga keberatan dengan kebijakan ini.
Pelanggan yang mengaku bekerja pada malam hari.
Bakal kesulitan mencari makanan.
Susah, susah cari buat makan kalau sekarang jam segitu udah tutup. Oh, kalau tutup.

Susah buat cari makannya.
Kalau abang ini kerjanya emang khusus malam?
Malam ya.
Sementara usai mengikuti rapat serta arahan Presiden RI secara virtual.
Di Gedung Balai Kota DKI Jakarta Senin sore.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengimbau warga Jakarta.
Untuk membatasi kegiatan pada malam hari sebagai bagian kebijakan crowd free night.
Begitu PPKM itu ditetapkan,
Tadi sudah diumumkan.
Tapi kita masih menunggu instruksi resmi Mendagri.
Resmi Mendagri itu nanti akan ada pembatasan-pembatasan.
Dan kita akan laksanakan pembatasan itu.
Sesuai instruksi Menteri Dalam Negeri,
Warung makan termasuk warteg hingga pedagang kaki lima di wilayah PPKM level 3.
Tetap diperbolehkan berjualan.
Namun dengan sejumlah pembatasan.
Di antaranya, jam operasi dibatasi hanya sampai pukul 9 malam.
Dan waktu makan di tempat maksimal 60 menit.
Tim Liputan CNN Indonesia.